Seperti inilah aktivitas belajar mengajar di beberapa sekolah di ibu kota Provinsi Kalimantan Tengah yang dikepung kabut asap pada Selasa siang.
Mereka terpaksa belajar di tengah udara yang buruk bercampur asap.
Indeks pencemaran udara milik KLHK setempat menunjukkan kategori sangat tidak sehat dengan angka 271 PM25.
Pemerintah kota telah menaikkan status dari siaga ke tanggap darurat Kahutla sejak 29 September.
Namun Dinas Pendidikan setempat belum meliburkan ribuan siswa mulai dari tingkat PAUD, SD, SMP hingga mengurangi jam pelajaran dan masuk sekolah.
Akibatnya banyak siswa dan guru yang mengalami ISPA.
Memang mengganggu, apalagi kita dalam kondisi seperti ini, belajar mengajar banyak yang ditiadakan, Pak.
Eskul juga banyak yang ditiadakan.
Dari SMP 8 itu kebanyakan siswanya yang sakit itu gara-gara gangguan pernapasan.
Ketua Harian Satgas Karhutla Palangkaraya, Alman Pakpahan mengatakan, diperkirakan lebih dari 40 hektar lahan gambut dibakar oleh orang yang tidak bertanggung jawab.
Kami pastikan 99% karhutla di Kota Palangkaraya memang sengaja dibakar.
Siapa pelakunya ini, dialah yang tahu dan pemilik napas kehidupan.
Ada tiga daerah di Kalimantan Tengah yang kini menaikkan status dari siaga ke tanggap darurat hingga 14 hari mendatang.
Yakni Kota Palangkaraya, Kabupaten Pulang Pisau, dan Kabupaten Kota Waringin Timur.
Satgas Karhutla Kalteng mencatat hingga Senin 2 Oktober, luas lahan yang terbakar terus meningkat hingga 100 sampai 150 hektar per hari.
Total ada 9.136 hektare yang tersebar di 14 kabupaten kota.